Terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia Newsroom dan kembali kita sapa Isom Yuski, Direktur Kurikulum Sarana Kelembagaan dan Kesiswaan Madrasah Kementerian Agama.
Assalamualaikum, selamat sore Prof Isom.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Prof, langsung saja saya ingin konfirmasi beberapa hal.
Sebelum saya bertanya bagaimana sebenarnya SOP yang diberlakukan saat kegiatan ekstrakurikuler bagi siswa MTS begitu ya.
Aturan bakunya seperti apa? Saya ingin menanyakan terlebih dahulu.
Poin apa sebenarnya yang ingin diperoleh atau yang ingin didapatkan dari kegiatan susur sungai ini?
Ini seolah tidak ada evaluasi begitu ya.
Tahun lalu kita juga mendapatkan situasi yang sama seperti ini.
Siswa SMP juga meninggal dunia akibat kegiatan kegiatan seperti ini.
Apa jawaban Anda?
Ya, terima kasih.
Sebenarnya kegiatan susur sungai ini.
Adalah kegiatan pramuka.
Pramuka itu kan memang ada bagian-bagian, ada yang kehutanan, ada yang lingkungan, dan seterusnya.
Nah, sebenarnya menurut kami.
Ingin menyampaikan bahwa.
Yang pertama kami atas nama Kementerian Agama.
Direktorat Jenderal Pendidikan Islam.
Ingin mengucapkan bela sungkawa ya.
Anak-anak kita 11 orang dari MTS Harapan Baru di Ciamis.
Ini dalam kondisi PTM.
Sebenarnya tidak diperkenankan.
Untuk melakukan kegiatan outdoor.
Atau di luar kelas yang bersifat seperti itu.
Kalau kita lihat.
Aturan peraturan yang ada.
Ya, dengan SKB.
Menteri tentang protokol kesehatan.
Pelaksanaan pembelajaran tatap muka.
Kan penuh dengan keterbatasan.
Nah, untuk kegiatan-kegiatan outdoor.
Ini benar jawaban dari apa.
Akan Menak Ciamis.
Bahwa ini tidak berkoordinasi dengan Kemenag.
Dan Satgas COVID-19.
Di Kabupaten Ciamis.
Oke, ini inisiatif siapa? Pembina artinya?
Kepala sekolah tidak mengetahui?
Kegiatan seperti ini?
Ya, saya kira begini, itu kan.
Tentu inisiatif dari pembina.
Mungkin kepala sekolah.
Belum mengetahui itu.
Dan kegiatan pramuka itu kan.
Kegiatan yang ekstrakurikuler.
Jadi ini merupakan kegiatan pramuka.
Sebenarnya pada masa-masa pandemi ini kan.
Masih belum diperkenankan.
Ya, kami aja secara nasional.
Ada perkemahan pramuka yang.
Koordinasi dengan Kuarnas itu.
Oke, artinya kemudian dengan inisiatif dari pembina ini.
Tanggung jawabnya adalah pembina.
Yang tidak melakukan SOP dengan benar.
Begitu ya, tidak ada survei.
Tidak ada menyiapkan safety tools.
Untuk anak anak itu tidak memastikan anak anak ini bisa berenang atau tidak.
Jangan kemudian ini menjadi.
Lepas tangan dari sekolah.
Tanggung jawab dari sekolah.
Bahwa pihak sekolah tidak mengetahui.
Tidak berkoordinasi dengan ini.
Evaluasi apa yang akan dilakukan soal ini?
Ya, tentunya kami akan membuat edaran.
Dan itu sebenarnya untuk edaran ekstrakurikuler itu sudah ada.
Dengan prinsip kesehatan dan keselamatan warga madrasah.
Baik guru, siswa-siswi, dan lain sebagainya.
Sebenarnya sudah ada.
Tapi kemudian karena.
Ini kegiatan-kegiatan itu.
Tidak memperhatikan kondisi pandemi semacam ini.
Ya, dilakukan semacam itu.
Sebenarnya melampaui dari SOP yang sudah ditetapkan, Pak.
Artinya dari sini mulai hari ini.
Akan ada sosialisasi dalam bentuk surat edaran kah?
Ke sekolah-sekolah yang dinaungi oleh Kementerian Agama.
Untuk menghentikan kegiatan-kegiatan seperti ini.
Meskipun ini adalah inisiatif dari pembina pramuka sekalipun.
Ya, kami akan menegaskan kembali.
Sebenarnya aturan itu sudah ada.
Mungkin kurang well informed lah.
Kepada para pembina itu.
Agar supaya tidak melakukan kegiatan-kegiatan outdoor.
Apalagi di masa pandemi seperti ini.
Oke baik Prof Isom, kita pastikan komitmen itu berjalan begitu ya.
Agar ini menjadi pelajaran yang sangat berharga.
Tidak lagi ada korban jiwa dari kegiatan-kegiatan seperti ini.
Di situasi yang juga sebenarnya tidak mendukung.
Dan sudah keluar dari aturan yang berlaku.
Terima kasih konfirmasinya Prof Isom.
Dan sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.